Inilah kondisi dua kantor kelurahan di Kota Kediri yang ditutup karena adanya perangkat kelurahan terpapar COVID-19.
Selasa siang, yaitu kantor Kelurahan Manisrenggo, Kecamatan Kota, dan kantor Kelurahan Campurrejo, Kecamatan Mojoroto, Kota Kediri. Di dua kantor ini tidak ada aktivitas pelayanan administrasi.
Karena dipindahkan sementara ke kantor kecamatan. Di depan
Pintu masuk Kelurahan Campurrejo, Kecamatan.
Mojoroto, Kota Kediri ditutup 3 hari ke depan. Pelayanan dan administrasi

Pelayanan administrasi dan dialihkan sementara.
Sementara di Kecamatan Kota. Kita adakan perubahan tempat layanan ya. Ya, bukan kita tutup, hanya di tempatnya layanan yang kita rubah. Jadi kita diberikan informasi bahwa untuk melakukan langkah-langkah sterilisasi. Nanti dengan sterilisasi berarti kan harus ditutup, yang namanya steril harus dikosongkan.
Dengan kejadian terpaparnya dua staf Kelurahan Manisrenggo positif COVID-19.
Hingga meninggal dunia.
Seluruh staf dan perangkat kelurahan juga dilakukan rapid test.
Oleh tim Satgas COVID Kota Kediri.
Penutupan pelayanan berdasarkan surat dari Pak Camat.
Itu dialihkan ke kecamatan.
Terus untuk staf Kelurahan Manisrenggo.
Itu diberlakukan kerja dari rumah.
Nah, penutupan itu sendiri berlaku mulai tanggal 28 sampai tanggal 3 Januari.
Di Kota Kediri, data pertanggal 29 Desember 2020.
Terdapat 669 kasus pasien terkonfirmasi.
Dengan rincian 94 aktif positif, sembuh 542 orang.
Dan meninggal dunia sebanyak 43 orang.
Yosibio Novianto, Kediri, Jawa Timur.